Yang membutuhkan peran kita semua untuk merubah desain dan pola pembinaan masyarakat.
Bung Sofyan, ini kita masih ada satu segmen lagi.